Akan ada pertemuan kecil beberapa ahli hukum, baik dari kedua partai maupun dari beberapa personal untuk membentuk tim hukum.
Mau kampanye hitam, mau kriminalisasi, mau kampanye putih. Ya pokoknya tim hukum ini yang akan mendampingi paslon ini termasuk.